Rena, Rena mau ke mana?
Dengarkan saya ya, Pak Martin.
Untuk mengungkapkan masalah ini.
Jadi saya minta.
Kalau Pak Martin benar membantu Ricky.
Untuk menutupi sebuah kebenaran.
Dan menggagalkan penyelidikan saya.
Saya tegaskan sekarang.
Dan karir Pak Martin.
Jadi Anda mencoba mengancam saya.
Anda menghalangi penyelidikan saya ke majalah Kapal.
Saya tidak akan diam saja.
Jadi saya minta kepada Anda.
Berarti.
Berhenti menghalangi penyelidikan saya.
Atau Anda juga akan ikut terlibat?
Ini benar-benar makin gawat.
Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah.
Din, Din, Mbak Andin, Mbak Andin perutnya gak kenapa-kenapa kan, Mbak Andin?
Pak Daniel, ada apa ya?
Kok tiba-tiba rem mendadak?
Tiba-tiba ada mobil kencang banget di depan.
Dani lain kali hati-hati dong.
Untung perutnya Mbak Andin gak kenapa-kenapa.
Tapi lu beneran gak apa-apa kan, Din?
Orang nyetir yang ngelamun kali ya?
Aku terlalu kepikiran soal Elsa sampai nabrak orang lagi.
Rena mau ke mana Rena?
Om Baik kangen sama Rena.
Sekarang kamu.
Menyayangi Rena.
Mas. Padahal dulu kau buang dia. Dan
Kamu telantarkan dia. Bapak macam apa?
Iya, Om baik.
Hadiah dari papa.
Ini kan hari 8 bulan pernikahannya Pak Bos sama Andin ya, Ki ya.
Jadi Pak Bos kasih hadiah mobil deh buat Andin.
Namanya juga sultan ya, Mbak.
Andin sedang berbahagia dengan pernikahannya.
Sedangkan pernikahan aku dan Elsa sedang di ujung tanduk.
Sayang turun ya.
Aku masih mau sama Om Baik, Kencus.
Mama sama Om Baik mau ngobrol dulu.
Ya, kita tunggu di dalam aja ya.

Bu.
Aku dengar kamu usir Elsa.
Aku suruh Elsa pergi dari rumah.
Aku tahu aku salah.
Itu karena aku terlalu emosional.
Aku
tapi aku masih gak bisa terima
Terima.
Kalau pernikahan aku lagi-lagi dikhianati oleh perselingkuhan.
Karena apa yang Elsa lakukan.
Sama.
sama seperti apa yang kamu lakukan dulu

Ternyata kelakuan kamu masih sama.
Kamu.
kamu melakukan hal yang sama

Kamu.
Mengusir perempuan yang kondisinya lagi hamil.
Dan dituduh selingkuh.
dan seperti biasa kamu
Seperti biasa kamu.
Merelakan dia pergi tanpa dia memberikan penjelasan.
Kamu.
Emang gak pantas jadi ayahnya Nindi.

Om Baik bikin mama sedih ya?
Mama gak sedih kok.
Mbak Andin. Mbak Andin jangan sedih ya.
Kalau Mbak Andin sedih tuh Kiki jadi ikutan sedih, Mbak.
Pasti sedih banget jadi Andin.
Pernah dituduh selingkuh lah sama suami sendiri.
Tapi lo jangan sedih lagi ya, Andin.
Allah gak tidur kok.
Allah bakal kasih lo kebahagiaan yang berlipat ganda.
Udah kita langsung jalan lagi ya. Baik, Bu.
Aku nggak pantas jadi ayahnya Nindi.
Kenapa Andin bisa ngomong seperti itu?
Dan memang benar kok.
Roy itu adalah papa kandungnya Reina.
Tapi Andin sendiri bilang.
Kalau Rena adalah anaknya Roy.
Padahal aku masih berharap.